Pemirsa, pada hari ini polisi kembali melakukan OTKP ulang pembunuhan ibu dan anak di Subang, Jawa Barat.
Tersangka Danu dibawa untuk memberikan gambaran saat aksi pembunuhan berlangsung.
Sementara polisi masih melakukan pencarian golok yang digunakan pelaku untuk menghabisi korban.
Berbagai fungsi dari satuan polisi diturunkan ke lokasi pembunuhan ibu dan anak di Jalan Cagak Subang, Jawa Barat.
Satuan Resmob, Inafis, Dalmas hingga Brimob membawa alat detektor mencari barang bukti golok yang sampai saat ini belum ditemukan.
Salah satu tersangka yaitu Danu dibawa petugas untuk memberikan gambaran langsung kejadian pembunuhan tersebut.
Petugas juga melakukan penyisiran baik dalam rumah, di atas rumah, hingga ke areal pekarangan rumah secara manual untuk mencari bukti lain.
Olah TKP ini mengundang perhatian warga sekitar yang memenuhi lokasi.
Petugas bersenjata.
Pun dikerahkan untuk menjaga jalannya olah TKP.